Komisi Pemberantasan Korupsi angkat bicara terkait pernyataan Presiden Joko Widodo yang akan mempertimbangkan penerbitan Perpu untuk membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan bahwa pihaknya menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Joko Widodo terkait upaya penyelamatan Komisi Pemberantasan Korupsi yang akan diambil Presiden.
Termasuk bila salah satu opsinya yakni dengan menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Setelah undang-undang itu disahkan, kami kan mengidentifikasi ada 26 poin ya. Jadi bukan satu atau dua poin, tapi 26 poin setidaknya sampai saat ini yang kami identifikasi.
Yang katakanlah kontroversial atau bermasalah di RUU KPK yang sudah disepakati di DPR beberapa waktu yang lalu.
Jadi kalau misalnya presiden.
Memutuskan melakukan tindakan penyelamatan terhadap pemberantasan korupsi dengan menerbitkan perpu atau tindakan-tindakan yang lain.
Posisi KPK saya kira saat ini lebih pada menunggu ketika Perpu itu diterbitkan saja.